Menangkap seekor ular piton sepanjang 3 meter.
Dengan tokat khusus, petugas pemadam kebakaran.
Menangkap ular piton di plafon rumah warga.
Di Kecamatan Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten.
Ular berbobot 50 kg.
Sebelum akhirnya berhasil dievakuasi.
Ke Badan Konservasi Sumber Daya Alam.
Untuk dikarantina sebelum dilepasliarkan.